Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno mengaku prihatin.
Atas deretan video viral yang memperlihatkan bule bermasalah tanpa busana.
Atau yang sengaja memperlihatkan alat vitalnya.
Dalam kunjungannya di kawasan Borobudur Highland di Kecamatan Loano, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah,
Sandiaga menyebut jumlah kunjungan mancanegara di Pulau Dewata mencapai 4,5 juta orang.
Hal ini menjadi perhatian Kemenparekraf sehingga bakal segera mengambil keputusan.
Untuk mengantisipasi terjadinya hal yang serupa.
Kemarin itu tentunya kami prihatin dari Jerman beliau.
Dan kebetulan ada Bu Made yang asalnya dari Bali juga.
Setelah didalami mengalami gangguan kejiwaan.
Dan langsung ditangani oleh dokter dan rumah sakit jiwa di Denpasar.
Nah, memang dari total 4 sampai 4,5 juta wisatawan yang akan datang ke Bali ini.
Kita akan menghadapi banyak tentunya gerakan ekonomi.
Dan juga terbukanya peluang usaha dan lapangan kerja buat masyarakat Bali.
Tapi harus ada do's dan don'ts.
Jadi apa yang bisa dikerjakan, apa yang harus dihindari.
Sementara Gubernur Bali Wayan Koster menyoroti maraknya aksi-aksi nakal dan tidak terpuji.
Yang belakangan banyak dilakukan oleh wisatawan asing di Bali.
Adalah implikasi penerapan visa on arrival.
Yang diberlakukan sebagai bagian dari kebijakan percepatan pemulihan pariwisata Bali.
Kejadian yang muncul belakangan ini.
Setelah pandemi COVID-19.
Tentu saja ini adalah bagian daripada konsekuensi.
Implikasi dari pemberlakuan kebijakan percepatan pemulihan pariwisata Bali.
Yang diberikan kelonggaran berupa kebijakan visa on arrival.
Ini ada sisi baiknya, tapi sekaligus juga mengandung kelemahan.
Karena itulah kami akan segera mengadakan rapat dengan
Pemerintah pusat untuk menyikapi dan mengevaluasi.
Secara bersama-sama kebijakan visa on arrival ini.
Minggu siang, Koster memanggil Kapolda Bali, Kanwil Kumham Bali, Kadis Pariwisata,
Serta Kepala Satpol PP Bali di rumah jabatan Gubernur.
Untuk menindaklanjuti kasus tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.